Itu dia ya tips berpuasa dari kami yang juga harus diperhatikan kadang-kadang nih kan puasa itu harusnya menurunkan berat badan.
Iya nggak sih?
Tapi bulan puasa itu biasanya malahan kita berat badan jadi naik.
Iya, bahkan itu salah satu penyebab kenapa Anda bisa lemas selama menjalankan ibadah puasa.
Nah, kami punya beberapa di antaranya pola sahur yang ternyata bisa membuat tubuh Anda tidak siap menjalani puasa seharian.
Nah, jika lemas, jangan mengkambing hitamkan ibadah puasa.
Bisa jadi Anda yang salah dengan pola sahur kita.
Jadi ternyata makan terlalu banyak saat sahur bisa membuat tubuh lemas.
Nutrisi berlebih yang masuk ke dalam tubuh akan membuat energi tidak terbentuk secara efisien.
Jadi jangan pikir kenyang ya supaya nanti tahan sampai maghrib.
Ada lagi nih yang selalu Anda lupa, kurang minum juga bisa menyebabkan lemas saat berpuasa.
Pastikan saat sahur minum secukupnya dan banyak minum justru saat usai berbuka.
Nah, lalu berikutnya adalah lemas saat puasa juga bisa disebabkan hipoglikemia.
Atau kondisi di mana kadar gula darah seseorang sangat rendah.
Ini merupakan salah satu gejala rendahnya gula darah umumnya.
Gejala ini muncul di sore hari menjelang buka puasa.
Ya, dekat-dekat buka puasa nggak apa-apa lah ya. Agak lemes.
Tapi jangan tidur, karena terlalu banyak tidur juga membuat tubuh kita menjadi lemas.
Sebisa mungkin saat puasa batasi jam tidur Anda.
Tapi kan tidur itu ibadah katanya.
Ya, tapi jangan terlalu banyak tidur.